Ada di dalam, Ceng.
Ada di dalam.
Begitu aja pakai ditanyain.
Udah jelas akum di dalam.
Mau mulai ngobrol pakai pertanyaan.
Emangnya kalau mau mulai ngobrol harus lewat pertanyaan?
Duh ampun, kamu teh berisik benernya.
Bawel kayak beo.
Om Kamtip, aku panggilnya Om Kams aja yuk.
Opa Ustadz ada di rumah enggak?
Ada perlu apa tuh?
Saya serius, Tuti.
Mukanya jangan tegang-tegang dong.
Aku masuk dulu yuk.
Jangan-jangan Tuti boneka robot.
Suaranya seperti campuran suara elektronik.
Jangan-jangan dia kurirnya konspirasi global.
Nanti opa ustadz bisa cerita apa aja.
Ya, Pak Ustadz ambil ukulelenya dulu.
Yuk, Opa Ustadz.
Aku boleh ngajak Kang Kusoy nggak?
Berarti boleh dong.
Nin, transferan dari Pak Mulyana sudah masuk 10 juta.
Mudah-mudahan Pak Mulyana teh jadi bupati, Kang.
Kalau Pak Mulyana jadi bupati, uang kita akan semakin banyak nih.
Bos Idan teh.
Saya berharap dapat bantuan buku baru secepatnya, Pak Kades.
Bukan hanya buku untuk anak-anak.
Tapi juga buku-buku umum.
Karena bapak-bapaknya mulai ada yang hobi membaca.
Secepatnya akan saya usahakan, Bu Yola.
Luar biasa sekali kalau suatu saat Desa Ciraos.
Menjadi desa yang gemar membaca.
Kalau bisa, buku komiknya dibanyakin ya Pak Kades.
Soalnya buku komik yang ada di taman bacaan udah Popon baca semua.
Akan saya usahakan ya, Pon ya.
Terima kasih, Pak.
Ya sudah kalau begitu kita pamit dulu ya, Pak.
Kamu.
Pantesan saya teh gak pernah lihat dia nyuci.
Dia kan cuciannya cuma sedikit.
Paling sehari cuma dua potong.
Lagian sekalian atuh, Bu.
Dasar si Ice pemalas.
Pantesan gak pernah nyuci.
Ternyata dititipin sama Bu Narsi.
Kapan coba berubahnya?
Belum tahu, A.
Mudah mudahan aja enggak.
Kita berdoa saja, Neng.
Ada di dalam, Ceng.
Ada di dalam.
Begitu aja pakai ditanyain.
Udah jelas akum di dalam.
Mau mulai ngobrol pakai pertanyaan.
Emangnya kalau mau mulai ngobrol harus lewat pertanyaan?
Kamu teh berisik benernya.
Bawel kayak beo.
Heran saya lihat kalian tuh.
Kalian siapa, Kang Dadang?
Ya kamu sama Aceng.
Itu mah kami, Kang Dadang.
Betul tuh, Doi.
Dia emang bahasa Indonesia nggak bagus, Doi.
ada yang ngeri
Agak-agak lemes gitu.
Nah, kalau Kang Dadang ikut ya.
Biar bahasa Indonesianya bagus.
Nah, Kang Dadang.
Bukan kami, Kang Dadang.
Kita diganti kami.
Kalau kamu panggil diri kamu sendiri.
Itu manggilnya dodol.
Kenapa? Ya memang harus begitu, Kang Dadang. Saya juga nggak tahu.
Ini lain lagi, Doi. Masa berantem?
Ya nggak boleh, Doi.
Boleh atuh Kang Dadang.
Esi kan harus berangkat, Doi.
Gak ada yang larang Esi berangkat.
Coba coba coba coba ulang lagi dari pertama omongannya.
Coba sekali lagi.
Idoy, ini justru jadi ngawur gara-gara kamu ikut nyimak.
Udah, kamu diam dulu sebentarnya, Donya.
Saya jelasin ya.
Akum maksa Esi berangkat.
Dadang sama Akum pergi ke Arab.
Ini nih kalau ngejelasin tapi nggak ngerti.
Makanya jangan sotoy.
Kalau kalian jadi Pak Ustadz RW.
Apa yang membuat kalian hobi ngobrol di tepi danau?
Karena udaranya sejuk, Komandan.
Sekalian bisa mancing, Komandan.
kalian harus berpikir di luar kota
Harus berpikir di luar kota.

ini penting untuk kita
Sampai jumpa.